Satuan Reserse Polres Sumedang, Jawa Barat, Kamis siang berhasil mengungkap pelaku penyekapan bocah berusia 5 tahun.
Di dalam sebuah kamar rumah mewah di perumahan Anggrek Regensi, Kelurahan Situ, Sumedang Utara, Sumedang.
Pelaku ternyata adalah ibu tiri korban yang mengakui perbuatannya itu dilakukan lantaran merasa tidak sanggup.
Mengurus korban karena merupakan anak yang cukup aktif.
Dengan kejadian ini, pelaku terjerat pasal perlindungan anak dengan ancaman 5 tahun kurungan penjara.
Sementara saat ini sang anak ada di tempat yang aman dan menunggu pihak keluarga.
Sehingga dirantailah korban itu setiap kali yang bersangkutan ingin keluar rumah untuk keperluan tertentu.
Itu disekap dari pagi dan sehingga rumah itu dibuka secara paksa.
Sampai 12.30 siang itu masih dalam keadaan terikat.
Penemuan seorang anak dalam kondisi terikat ini terjadi pada Rabu sore.
Anak berusia 5 tahun itu ditemukan warga dalam kondisi terikat rantai di kamar lantai 2 rumahnya.
Hal itu terbongkar lantaran warga curiga dengan adanya asap mengepul di rumah sang anak yang sempat diduga kebakaran.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.